Ya, setahun mengudara sebagai stasiun pemberitaan, masih panjang perjalanan kami, CNN Indonesia.
Sejumlah pujian dan juga kritikan pun kami terima dan kita dengar sebagian di antaranya.
Dan ini juga sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Newsroom untuk hari ini.
Saya Reinhard Sirait pamit. Selamat ulang tahun CNN Indonesia dan juga selamat ulang tahun Transmedia.
Terima kasih, sampai jumpa.
Sebagai stasiun televisi berita nasional, CNN Indonesia mampu menyajikan berita akurat dan independen.
Seiring dengan perkembangan teknologi informasi, kini tayangan CNN Indonesia dapat dinikmati melalui sejumlah platform.
Mulai dari TV berlangganan, siaran digital hingga channel YouTube.
Sambutan hangat penonton salah satunya terlihat dari bertambahnya subscriber YouTube CNN Indonesia.
Yang meningkat tajam dari bulan Maret 2016.
Yang hanya berjumlah 3.000 subscriber menjadi 65.000 subscriber hingga pertengahan Desember 2019.
Apresiasi pun muncul dari sejumlah penonton setia CNN Indonesia.
Sebagai pendatang baru mengikuti televisi-televisi news yang lain ya.
Tentunya membawa suasana yang baru.
Dengan program-program pemberitaannya, dan saya lihat juga tidak kalah bagus dengan TV-TV yang lain.
Tentunya dengan adanya CNN Indonesia ini,
Bisa membawa pemberitaan-pemberitaan tentang Indonesia tentunya yang positif-positif ya ke dunia luar sana.
Sehingga masyarakat global bisa mengetahui Indonesia yang sebenar-benarnya.
sebagai penonton penonton penonton yang terkenal di dalam media tersebut

Kadang-kadang temanya agak ketinggalan.
Jadi yang sedang happening di pasar surat utang apa?
Yang disampaikan mungkin agak ketinggalan 1 atau 2 hari sebelumnya.
Kadang-kadang kan CNN agak sedikit apa namanya.
Nah, kalau bisa mungkin untuk mencerdaskan masyarakat.
Memberikan informasinya yang lebih actual lah ya.
Berimbang, ya, memperhatikan kode etik jurnalis.
Ke depan, CNN Indonesia berkomitmen untuk terus menghasilkan karya-karya terbaik bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Saya Imade Adi Saputra.
Dari Fixed Income Analyst MNC Securities.
Mengucapkan selamat ulang tahun kepada CNN Indonesia yang
Semoga lebih bermanfaat, lebih berkibar.
Lebih ditonton lebih banyak lagi oleh masyarakat Indonesia.
Karena memberikan dampak yang lebih positif lagi untuk kecerdasan bangsa Indonesia.
Selamat sekali lagi untuk CNN.
Kami harapkan semakin terpercaya.
Semakin dicintai oleh masyarakat.
Dan sebagai
dan semakin berharga
Berita di Indonesia.
Semoga semakin jaya.